Nasib kurang beruntung dialami Yadi Supardi, warga Cimaragas, Cilawu, Garut, Jawa Barat.
Niatnya berkurban tahun ini harus gagal.
Uang yang dikumpulkannya bertahun-tahun untuk membeli hewan kurban habis dimakan rayap.
Total uang sebesar 2,9 juta rupiah hancur tak berbentuk.
Uang pecahan 50.000 dan 100.000 sengaja disimpan di bawah dus.
Sayangnya, uang hanya dibungkus plastik tanpa pelindung lain sehingga rusak dimakan rayap. Jero amplop. Sebenarnya 100 ribuan 18 lamar, anu 50 ribuan 20 lamar. Jadi 2.800.000 dina ieu. Pas dibuka kondisinya kumaha? Ini ya kondisinya pas dibuka wis tinggal sepotong, iya wes sepotong-sepotong anu dina amplop teh. Sobek. Jadi shock.
Meski sudah dua kali datang ke bank, namun uang tidak bisa ditukar.
Karena rusak di atas 50%.
Tim Liputan CNN Indonesia.